Mereka percaya bahwa tunas kebaikan akan selalu tumbuh.
Meski menjejal aral, tak lantas meredupkan langkah mereka.
Kalau kita kurang ngasih pengetahuan sejak usia dini, itu bisa berlanjut.
Menurut saya usia dini itu usia yang krusial untuk kita menanamkan semua benih yang baik gitu.
Karena saya melihat sehari-hari ya, dan bagaimana anak-anak itu waktunya adalah belajar dan juga bermain gitu kan, yang banyak direnggut.
Inilah cerita para penyemai benih kasih kepada anak-anak lewat edukasi budi pekerti. Bagi Joyce Pelupessy, ilmu tanpa dibarengi adab.
Jakarta Selatan, tempat ia bermukim. Ironis, manakala ia menyadari kemegahan ibu kota Jakarta tak selaras dengan sketsa kehidupan yang ia jumpai di belakang kediamannya. Kebanyakan orang tuh mikir harus punya uang dulu gitu, terus harus sukses dengan definisi sukses masing-masing dulu lah gitu.
Terus pokoknya banyak kriteria ya buat mereka tuh untuk membantu orang lain.
Tapi buatku kita melangkah dulu aja gitu.
Dan kalau kita udah melangkah, Tuhan tuh pasti tahu kok gitu.
Kita akan dibukakan jalan.
Walaupun sebenarnya pada awal-awal 12 Kids ini.
Saya bisa bilang saya tuh nggak tahu apa yang harus saya lakukan.
Yang bisa saya lakukan tuh hanya melangkah aja.
Satu langkah, dua langkah gitu.
Itikat tulus itu ia sampaikan pada warga setempat.
Dibantu salah satu warga, mereka mengumpulkan sejumlah anak anak.
Dengan latar belakang orang tua pemulung, pedagang asongan, atau asisten rumah tangga.
Dari situlah, cikal bakal gagasan rumah belajar.
Kids Indonesia berdiri pada 2013 silam.
Hanya sekitar 2 km berjalan kaki dari apartemennya.
Perempuan kelahiran 1978 itu.
Kini punya waktu lebih banyak untuk mencurahkan perhatian di rumah belajar.
Saya mengambil yang lain itu adalah anak-anak yang kurang beruntung.
Tetapi orang tuanya masih peduli dengan pendidikannya mereka.
Artinya masih menyekolahkan.
Tidak meminta anak-anaknya itu untuk bekerja gitu.
Tapi kalau yang saya lihat, walaupun mereka minta anak-anaknya sekolah,
Sebenarnya orang tuanya sendiri nggak punya waktu untuk mendidik anak-anaknya.
Karena orang tuanya sendiri udah sibuk bekerja mencari makan.
Beruntung, Joyce memiliki sosok suami yang mendukung penuh kegiatannya.
Serta memiliki kepedulian yang sama pada anak anak.
Ialah Adon Sabtowo, mantan musisi ini turut serta di setiap aktivitas sosial yang digeluti istrinya.
Yang sering kami bertukar pikiran adalah.
Kita tahu bahwa Indonesia perlu banget pendidikan. Gitu.
Dan hanya pendidikan yang bisa membuat orang itu keluar dari kemiskinan gitu.
Kita tahu itu.
Dan kami sangat menyayangkan kalau pendidikan itu mahal.
Itu yang pertama.
Di Indonesia pendidikan yang bagus identik dengan mahal.
Nah, akhirnya di 12 Girls ini yang sering kami bertukar pikiran.
Saya sama Joyce adalah.
Gimana caranya anak-anak ini.
Mereka sekolah di negeri gitu.
Tapi mereka ketika di rumah belajar.
Mereka, kita bisa melengkapi mereka.
Apa yang nggak mereka didapatkan di sekolah, kita lengkapi.
Diberkahi kemampuan menyanyi.
Adon kerap menggunakan talentanya.
Demi menggugah hati banyak orang untuk turut berbagi.
Musik ia jadikan sebagai sarana mengkampanyekan seruan menolong anak anak tidak mampu.
Kini kau temukan Tuhan dalam rupa seperti.
Jadi saya menuliskan satu lagu.
Apa yang akan kau buat gitu.
Lagu itu bercerita.
Apa yang akan kita lakukan?
Kalau kita ketemu sama orang-orang yang kurang beruntung.
Dan terutama lebih ke anak-anak.

figur sang istri yang gemar berbelas kasih
Figur sang istri yang gemar berbelas kasih.
Mengetuk pintu hatinya.
Ia pun kini memantapkan diri pada pengembangan pendidikan anak anak.
Satu hal yang
Joyce menginspirasi saya pribadi ya.
Dan justru banyak mengajari saya adalah dalam hal memberi gitu.
Jadi kalau bisa dibilang, kalau di compare gitu.
Saya dulu mungkin lebih.
Bilang hemat tapi juga dibilang pelit.
Tapi sama-sama Joey saya belajar bahwa dia ketemu orang.
Itu lebih banyak memberi.
Dan lebih mudah memberi.
Ketemu anak nggak kenal gitu.
Langsung kepikiran kita bisa berikan apa ya gitu.
Kita bisa selain memberikan juga membeli sesuatu yang baru.
Joyce meyakini bahwa lingkungan berpengaruh besar dalam bentuk karakter individu.
Menyadari kerasnya kehidupan anak didiknya.
Ia menekankan pada pengajaran karakter.
Dan budi pekerti pada anak-anak di 12 Kids Indonesia.
Tak semudah membalikan telapak tangan.
Pengajaran pendidikan karakter diselipkan pada kebiasaan kebiasaan baik.
Selama proses belajar mengajar.
Awal-awalnya mereka pada saat diberikan sesuatu.
Mereka langsung kayak berebutan gitu.
Coklat langsung rebutan.
Awal-awalnya begitu, lama-kelamaan saya bilang,
Kamu harus lihat yang lebih kecil siapa.
Jadi biarkan yang lebih kecil untuk mengambil dulu gitu.
Baru yang paling besar itu ngalah.
Jadi karakter bergantian, karakter ngantri.
Terus kemudian sampai dengan kebiasaan misalnya yang mereka tidak pernah temui sehari-hari.
Misalnya toilet, misalnya ya gitu, toilet.
Kalau mereka kan toiletnya sehari-hari deket kali gitu kan.
Dengan keterbatasan mereka.
Pada saat mereka ke mall.
Wah, itu PR banget sih.
Bahkan, perempuan yang meraih gelar Magister Pendidikan Usia Dini di Universitas Negeri Jakarta itu.
Mengajarkan nilai saling menghargai keberagaman dan multikulturalisme.
Jadi mereka sudah punya prasangka.
Prasangka dengan keterbatasan pengetahuannya mereka gitu.
Jadi mereka menganggap bahwa anak yang berkulit hitam itu jahat.
Yang mengatakan bahwa itu berasal dari neraka.
Saya tanya, loh ini kan dua-duanya ciptaan Tuhan.
Yang berkulit putih juga ciptaan Tuhan.
Yang berkulit hitam, terus ada anak yang nyeplos.
Itu dari neraka, Kak.
Nah, jadi saya sedih banget ya melihat hal itu bahwa.
Kalau kita kurang ngasih pengetahuan sejak usia dini.
Itu bisa berlanjut.
Menurut saya usia dini itu usia yang krusial untuk kita menanamkan semua benih yang baik.
pertanyaan yang terakhir
pertanyaan yang terakhir
pertanyaan yang terakhir
Anak didik acapkali diajak belajar sembari bermain di taman.
Atau sekadar berjalan jalan ke mal.
Hal itu menjadi cara Joyce membentuk kepercayaan diri anak.
Joyce tak ingin anak didiknya terkungkung dalam kondisi sulit.
Yang setiap hari mereka saksikan.
pertanyaan yang terakhir
Dengan membuka cakrawala dalam melihat kemajuan.
Cuan. Joyce berharap.
Anak didik terpacu untuk berdiri di kaki sendiri.
Memperbaiki kondisi ekonomi keluarga mereka kelak.
Kayak pelajaran buat percaya diri.
Terus jujur sama suka menolong gitu.
Kalau di sekolah itu kayak belanjanya di ruangan.
Kalau ini kadang-kadang belajarnya di luar gitu.
Kayak di taman gitu-gitu.
pertanyaan yang terakhir
Tidak ada.
Itu banyak teman.
Terus kalau belajar juga.
Belajar tuh bisa sambil bermain.
Terus lebih santai juga.

masa lembak kok
masa ada lah jangan
Orang tua mereka juga banyak yang tidak terima bahwa.
Wah, kalau ikut Sanggar Juara bagaimana nih nanti kita makan sehari-hari segala macam bla bla bla gitu kan ya.
Dan itu kita berikan bahwa pemahaman bahwa anak-anak itu waktunya adalah untuk belajar dan bermain gitu kan.
Sejak di bangku kuliah, keprihatinan Valentina Soko Astri akan dunia pendidikan bergejolak.
Bersama empat rekannya, Valen menggagas berdirinya Yayasan Sanggar Juara pada 2009.
Di Institut Pertanian Bogor.
Kami ajukan ke Dikti dan dibiayai, jadilah komunitas, belum komunitas sih, jadilah program namanya Sanggar Juara pada saat itu.
Tak ingin kegiatan kemahasiswaan itu berakhir begitu saja.
Usai pendanaan dari Dikti, Valen memutuskan untuk meneruskan Sanggar Juara dengan merekrut sejumlah relawan.
Setiap akhir pekan, mereka mendatangi sejumlah sekolah di Kabupaten Bogor yang jauh dari hiruk pikuk kota.
Tantangan baru pun mencuat, akses menuju sekolah-sekolah pinggiran dirasakan cukup sulit.
Valen harus menempuh perjalanan 1,5 hingga 2 jam dari pusat kota Bogor.
Sekarang tuh malah melebar, tidak hanya di sekitar kampus, tapi juga di daerah-daerah marginal.
Kayak ini kan di Pabuaran yang kita datangi itu lumayan cukup jauh ya dari kampus dan juga aksesnya terbatas, minim ini itu.
Akhirnya beberapa kakak asuh Sanggar Juara survei dan melihat lokasinya cocok.
Gurunya butuh support, butuh pendampingan. Akhirnya kita masuk di sini membantu guru-guru mengajar dan spesialnya adalah pendidikan karakter, mental juara yang ingin kita tanamkan kepada anak-anak.
Awalnya tak mudah bagi perempuan kelahiran 1990 itu untuk meyakinkan para orang tua.
Latar belakang sulitnya ekonomi membuat anak anak di pinggiran rentan putus sekolah karena harus bekerja membantu orang tua atau menikah di usia muda.
Orang tua mereka juga banyak yang tidak terima bahwa wah kalau ikut Sanggar Juara bagaimana nih nanti kita makan sehari-hari segala macam bla bla bla gitu kan ya.
Dan itu kita berikan bahwa pemahaman bahwa anak-anak itu waktunya adalah untuk belajar dan bermain gitu kan ya.
Memang kalau misalnya dibutuhkan pekerjaan yang bisa membantu orang tua, itu sifatnya bukan kewajiban si anak gitu.
Jadi memang kita memberikan kepahaman kepada orang tuanya itu yang susah, kita juga beberapa kali pernah juga tidak diterima.
Di lingkungan orang tua. Tapi sekali lagi, kalau misalnya kita datang dengan maksud dan tujuan baik-baik dan mereka juga berpikir bahwa penting hal-hal tersebut untuk membantu anaknya berkembang.
Alhamdulillah pelan-pelan akhirnya bisa tuh kita bekerja sama dengan orang tua untuk anaknya bisa ikut di Sanggar Diwara.
Encih Mintarsih merasakan perubahan karakter anak anaknya setelah mendapat sentuhan pembelajaran dari kakak asuh Sanggar Juara.
Perubahannya anak saya, biasanya kan anak-anak suka kalau saya, contohnya kalau saya nyuruh gitu.
Nek, Neng bikin begini nih, ah nggak mau katanya ya, susah. Kan kalau diajarin sama kakak-kakak mah dia semangat gitu, Kak.
Gampang mengambilnya lah, kalau mau ngambilnya gampang gitu. Gampang dia bisa, jadi saya gampang mengajari anak saya.
Soalnya udah dikasih tahu di sekolahan sama kakak-kakaknya begitu.
Melalui pendekatan laiknya seorang kakak, relasi dengan para adik asuh dengan mudah terbangun.
Untuk mengubah mereka, kita harus memahami mereka. Makanya Kakak Asuh Sanggar Buara sebisa mungkin menjadi teman mereka agar kegiatan transfer edukasi itu berjalan menjadi lebih maksimal.
Jadi daripada menggurui, kakak asuh di training untuk bagaimana kita menjadi teman, mereka bisa nyaman sama kita.
Akhirnya transfer teknologi antara pendidikan dan juga keterampilan mereka bisa terasah dengan baik seperti itu.
Nilai kejujuran, sopan santun, tanggung jawab, dan semangat untuk maju adalah segelintir dari ragam pembelajaran edukasi karakter.
Valen bahkan merasa perjuangannya masih jauh dari sempurna.
Melihat adik asuh berhasil di pendidikan kelak menjadi dambaannya.
Saya secara personal merasa bahwa saya belum memberikan banyak untuk Sanggar Juara. Sanggar Juara lah yang memberikan banyak hal untuk saya.
Saya jadi lebih memahami bagaimana pola asuh antara orang tua dan anak.
karena saya melihat sehari hari ya dan bagaimana anak anak itu waktunya adalah belajar dan juga bermain gitu kan yang banyak direnggut
karena mereka juga berpengalaman
karena mereka juga berpengalaman
karena mereka juga berpengalaman
Dan juga bermain gitu kan yang banyak direnggut.
karena mereka juga belajar dan juga bermain gitu kan yang banyak direnggut
Keadaan, mereka harus bekerja dan lain sebagainya.
Berkat kegigihannya meniti yayasan, ia memperoleh beasiswa USAID Prestasi untuk mengenyam pendidikan magister di Ohio State University, Amerika Serikat pada 2014.
Sejak 2010, Ajeng Intan Purnamasari bergabung dengan Sanggar Juara.
Ia berbagi cerita tentang kondisi PAUD Sofa Marwah di Desa Ciaruten Ilir, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor.
Saat itu, bangunan sekolah terbuat dari kayu beratap bambu.
Jangankan perpustakaan, bangku belajar pun mereka tak punya.
Alhamdulillah dari awal saya mengajar, semangat dari anak-anak itu sangat besar, sangat antusias sekali.
dan itu benar benar membawa aura positif dan benar benar memancarkan semangat juga ke para pengajar gitu
dan itu benar benar membawa aura positif dan benar benar memancarkan semangat juga ke para pengajar gitu

Kalau untuk tantangan sendiri ya paling kalau misalnya hujan atau mungkin panas kepanasan, hujan kehujanan.

Kalau sekarang kan alhamdulillah udah lebih enak.

Mungkin dengan ilmu saya walaupun sedikit diamalkan, mungkin anak-anak nanti bisa mengalirkan doanya kepada saya buat nanti di akhirat gitu ya.
Soleh.

Cinta Allah sampai mati.
Roman keceriaan terpancar dari wajah anak anak ini.
Mereka mungkin tak seberuntung anak anak lain yang dapat mengakses fasilitas pendidikan yang layak.
Namun mereka bersyukur punya sosok kakak asuh Sanggar Juara yang menaruh perhatian kepada mereka.
Termasuk sosok guru PAUD di Desa Ciaruten Ilir, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor, Dedeh Roshida.
Dedeh yang sehari-hari berkebun singkong itu mendirikan PAUD Sofa Marwah lantaran tak ada sekolah atau rumah mengaji di kampung tersebut.
Paud Sofa Marwah merupakan salah satu sekolah yang dibantu oleh Yayasan Sanggar Juara.
Modalnya lah lillahi ta'ala dari daun singkong gitu Pak. Saya punya kebun lah daun singkong gitu.
Dari daun singkong, daun singkong nggak seberapa, paling juga sekali 20 ikat itu cuma 5 perak gitu.
Ya 5 perak, ya sedikit-sedikit aja lah gitu. Alhamdulillah rezeki mah ada aja gitu.
Walau minim fasilitas, namun Dede tak ingin menyaksikan banyak anak-anak di desa yang putus sekolah.
Dulu mah waktu Sanggar Juara belum ke sini teh, Pak, anak-anak kelas 2 SD juga udah pada berhenti sekolah.
Kelas 3 SD juga berhenti sekolah gitu. Dikarenakan satu jauh ke mana, ke jalan raya.
Ke tempat sekolah itu jauh, kira-kira berapa meter ya jauh. Ke jalan raya ke sana ke Ciampea gitu.
Tapi sekarang mah alhamdulillah.
Dengan ada bimbingannya dibantu oleh Sanggar Juara ya.
Memberi semangat, motivasi kepada anak-anak.
Jadi mereka sekarang mah udah ada yang SMA, ada yang SMP sebagian gitu.
Dedeh menyadari kondisi ekonomi masyarakat di kampung menjadi permasalahan utama, termasuk dirinya.
Kalau anak-anak dipinta SPP-nya sekarang 15.000 per bulan, Pak.
Tapi kadang-kadang ya namanya juga di kampung.
Ada yang pada bayar, ada yang enggak gitu Pak.
Namanya juga di kampung lah gitu.
Biar aja lah ada yang setahun nggak bayaran gitu misalnya.
Apalagi anak yatim nggak punya, nggak saya minta gitu.
Yang penting anak-anak teh sekolah.
Gitu.
Enggak, alhamdulillah, tapi tiap hari juga makan.
selamat malam pak
Harapan Dedeh tak muluk-muluk.
Sekedar melihat anak anak kampungnya berhasil mengenyam pendidikan.
Sudah lebih dari cukup.
Dedeh yang tak memiliki momongan memperlakukan anak didiknya.
Laiknya putra putrinya sendiri.
Kenapa? Karena saya ini belum dikarunia putra ya, udah sampai 10 tahun.
Mungkin dengan ilmu saya walaupun sedikit diamalkan.
Mungkin anak-anak nanti bisa mengalirkan doanya kepada saya buat nanti di akhirat gitu ya.
Kalau saya nggak punya anak kan mungkin anak-anak asuh saya gitu, mengingatkan saya gitu.
Kan apalagi kan manusia kalau udah masuk alam kubur cuma tiga yang enggak putus. Ya.
Satu amal jariah, dua ilmu yang bermanfaat, dan yang ketiga sedekah jariah.
Mungkin yang saya pakai itu aja, ilmu yang bermanfaat dan doa anak yang soleh gitu.
Kehadiran Sanggar Juara ibarat oase bagi Dede.
Gairah untuk mengamalkan ilmu bagi anak anak di kampungnya seolah mendapat sokongan.
Apalagi Sanggar Juara itu banyak pembantunya, jadi pengalaman anak-anak di luar.
Suka ngajak jalan-jalan anak-anak ke mana? Ke Monas kemarin tuh ya.
Terus ke kebun raya, dia nggak dikasih minta uang apa untuk ongkos, enggak gitu.
Mereka sangat bahagia gitu.
Pas mau berangkatnya juga di jalan orang tuanya pada rame, kayak yang mau nganterin umroh gitu ya.
Mau bawa ke mana anak-anak saya gitu, nggak tahu ke mana-mana gitu, rame banget gitu.
Jalinan erat antara ilmu dan budi pekerti.
Ibarat jasad dan roh. Keduanya tak dapat hidup tanpa yang lain.
Keberkahan ilmu yang diwariskan lewat budi pekerti.
Membentuk keselarasan pada para penuntut ilmu dalam mengemban kehidupan.
tolong dengarkan kami banyak sekali yang membutuhkan perhatian dari kita ya
Banyak sekali yang membutuhkan perhatian dari kita ya.
Kenyataannya banyak sekali orang tua.
Di luar sana yang tidak bisa maksimal dalam mendidik anaknya.
Jadi kita yang udah mengerti ya bagaimana udah mendapatkan pendidikan yang baik.
Udah mendapatkan dari Tuhan kesempatan yang baik ya, dan bahkan lebih baik daripada orang lain.
Kita bisa meluangkan waktu kita gitu sedikit untuk membagi apa yang kita punya gitu.
Bukan cuma materi ya, tapi yang paling penting itu adalah.
Pendidikan karakter, karakter bagaimana seseorang itu harus hidup dengan nilai values yang positif gitu.
Supaya dari individu kita menjadi positif, value kita positif.
Di komunitas kita akan juga jadi positif, secara masyarakat juga akan menjadi positif.
Dan impact-nya bisa ke negara ini juga bisa menjadi positif.
Tolong dengarkan kami bahwa pendidikan karakter itu sangat penting.
Dan kami berharap bahwa pendidikan karakter tidak hanya didapatkan di sekolah atau di luar sekolah.
Tapi juga dalam keluarga. Sehingga kami berharap bahwa orang tua dapat meluangkan waktunya.
Untuk dapat menanamkan fondasi karakter untuk anak dan juga menjadi contoh dan juga suri tauladan untuk anak.
Agar mereka memiliki karakter yang baik dan juga bermental juara.